Anda masih di CNN Indonesian News Update.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan kereta cepat Jakarta-Bandung atau KCJB akan beroperasi mulai 1 Oktober 2022.
Usai rapat dengan Komisi 6 DPR RI, Erick Thohir menyampaikan BUMN saat ini sedang mengkaji perpanjangan rute kereta cepat untuk bisa sampai ke Surabaya, Jawa Timur.
Ia berharap hal ini dapat terrealisasi karena menurutnya Indonesia bisa punya transportasi publik yang sama seperti di negara maju.
bumn erick thohir mengatakan kereta cepat jakarta bandung atau kcjb akan beroperasi mulai satu oktober dua ribu dua puluh tiga
Hanya euforia punya kereta api cepat.